Uji coba kamera tilang CCTV yang diberlakukan sejak 1 September oleh pemerintah Kota Surabaya mulai berjalan efektif.
Saat ini baru ada satu kamera CCTV yang digunakan untuk uji coba tilang di kawasan Jalan Nginden, Surabaya, Jawa Timur.
Sebelum tilang CCTV diberlakukan, pelanggaran lalu lintas yang kerap terjadi di lampu merah Jalan Nginden tercatat 450 hingga 500 pelanggaran per hari.
Pencatatan dilakukan langsung oleh Dinas Perhubungan Kota Surabaya yang memantau dari kamera CCTV.
Dari hasil pencatatan tersebut,
Dishub akan mengirimkan secara online pada Satuan Lalu Lintas Polrestabes Surabaya.
Harapannya, selain menurunkan angka pelanggaran lalu lintas, pengendara menjadi lebih tertib.
Per tanggal 4 ini tadi kami cek jam 5.30 pagi, belum ada petugas, hasil pantauan kami cukup rapi.
Ya, ada satu dua yang melanggar, tapi tidak seperti yang kemarin.
Sudah lumayan efektif.
Semua pelanggaran bisa tercatat secara otomatis oleh CCTV yang sudah terhubung oleh software khusus.
Dalam pencatatannya akan tertera nomor polisi kendaraan, foto kendaraan yang melanggar, berikut jam pelanggaran.
Uji coba ini pun disambut baik para pengendara.
Oke sih ya, maksudnya.
Paling enggak kan maksudnya kita sekarang kalau misalnya terjadi tilang ya memang ada buktinya gitu.
Kalau dulu kan masyarakat lebih yang kayak.
Nggak tahu dia ditilangnya kenapa, ada pelanggaran apa, sering kayak debat sama polisinya.
Kalau ada CCTV kan paling nggak harusnya lebih better sih.
Dishub Kota Surabaya sendiri total memiliki 133 CCTV.
Agar pelaksanaan tilang CCTV bisa diterapkan di seluruh lampu merah di Surabaya.
Dishub masih memiliki banyak pekerjaan rumah.
Seperti besarnya biaya dan terbatasnya ketersediaan jaringan optik fiber yang masih menjadi bahan evaluasi.
Untuk tahun ini akan terpasang dua CCTV yang tersambung software khusus.
Program ini diharapkan bisa segera dilaksanakan secara menyeluruh pada Oktober mendatang.